Unsur premanisme yang menghasilkan tindakan pungutan parkir secara paksa.
Menjadi fenomena yang meresahkan di masyarakat.
Salah satunya di tempat saya berdiri saat ini.
Banyaknya kendaraan yang singgah.
Menjadi sasaran empuk para juru parkir liar.
Selain biaya bahan bakar dan perawatan kendaraan,
Ongkos parkir merupakan beban pemilik kendaraan.
Tapi sayangnya, ongkos parkir inilah yang nyatanya banyak dimanfaatkan secara ilegal.
Oleh para juru parkir liar.
Tak hanya meminta biaya parkir sepihak,
Bahkan ada yang nekat menarik uang parkir.
Di lokasi yang sudah jelas terpampang parkir gratis.
Seperti masalah biaya parkir di minimarket yang baru-baru ini ramai jadi perbincangan di media sosial.
Hingga membuat pihak kepolisian turun tangan.
Menanggapi hal ini, pihak minimarket pun angkat bicara.
Dilansir dari detik.com,
Bastari Akmal mengatakan.
Pihaknya tidak pernah memungut biaya parkir.
Maupun mempekerjakan petugas parkir.
Kawasan parkir tersebut.
Sepenuhnya kewenangan Dinas Perhubungan.
Maraknya juru parkir ilegal membuat publik geram.
Dan mengecap hal tersebut sebagai tindakan pungutan liar atau pungli.
Sebenarnya bisa dibilang mengganggu ya, agak risih.
Karena memang ada beberapa bahkan ada di tempat parkir itu ditulis.
Kayak peraturan-peraturan emang nggak boleh ada yang narik parkir di situ loh.
Maksudnya secara pemaksaan.
Sebel banget, kadang tuh udah ada tulisannya tuh.
Parkir gratis, tapi masih aja ada orang yang ngambil kayak uang parkir, uang parkir gitu.
Salah satu korban pungli sempat mengunggah peristiwa yang dialaminya.
Saat hendak beribadah di Masjid Istiqlal.
Pada saat itu, Henry bersama rombongan dihentikan orang tak dikenal.
Dan dimintai uang Rp150.000 untuk biaya parkir secara paksa.
Kok mau sholat suruh bayar gitu.
Padahal ini hanya sholat. Akhirnya dibilang, "Mas, ini bayar uang jalur 50.000."
Tadinya kan 150.000 kalau parkir.
Ini 50.000, cuman drop drop bus depan pintu masuk Istiqlal.
Dan di situ ada security yang bertugas di Istiqlal.
Dan dia mendiamkan preman-preman itu yang tepat persis di depan mata dia.
PJ Gubernur Jakarta Heru Budi Hartono mengatakan,
Tukang parkir liar di beberapa lokasi akan diberi pembinaan oleh Dinas Perhubungan.
Karena dianggap memaksa dan meresahkan masyarakat.
Kalau lokasi-lokasi yang memang tidak bagian dari itu.
Nanti biar dibina oleh Dinas Perhubungan ya.
Kayak Indomaret biasanya ada parkir gratis gitu ya.
Asal jangan memaksa untuk memalak meminta parkir kan.
Menurut undang-undang, tindak pungutan liar termasuk tindak pidana korupsi.
Dan pelaku pungli dapat dijerat pasal 368 ayat 1 dengan hukuman penjara.
Paling lama 9 tahun.